Sejumlah pengemudi mobil berplat nomor luar Jakarta ditilang pihak kepolisian pada Kamis pagi.
Akibat memasuki jalur perluasan kebijakan ganjil genap.
Pengendara pun sempat memprotes penindakan tersebut dengan dalih belum mendapat sosialisasi sebelumnya.
Sejumlah pengendara mobil berplat nomor luar Jakarta ditilang polisi di Jalan DI Panjaitan, Jakarta Timur, Kamis pagi 2 Agustus.
Mereka beralasan tidak mengetahui DI Panjaitan menerapkan aturan ganjil genap.
Salah satu pengendara mobil berplat daerah sempat menanyakan perluasan wilayah ganjil genap.
Ia memprotes karena peraturan ganjil genap tidak pernah diberitahukan atau tidak ditegur oleh polisi saat sosialisasi pada Juli lalu.
Saya udah tahu, tapi kita bingung. Sejujurnya kita udah banyak yang nanya antara sana sininya sampai mana gitu, belum ketahuan sampai mananya. Sementara ini baru ada banyak gitu loh polisi yang seharusnya sih ya pada saat sosialisasi kemarin tuh benar-benar harusnya ada polisi yang benar ada di tempat-tempat dari mana ke mananya kemarin itu kasih tahu gitu loh.
Nah itu yang saya tanyain, kenapa pas masa kemarin satu bulan itu kenapa nggak ada polisi gitu loh.
Selama 2 hari kebijakan tersebut diberlakukan, petugas telah menilang hampir 300 pelanggar.
Selain itu, pemberlakuan aturan ganjil genap diakui dapat mengurangi jumlah kendaraan di Jalan DI Panjaitan hingga 30%.
Dibanding hari biasa.

Mobilitas kendaraan itu turun bisa 20% untuk kelancarannya.
Artinya mobilitas kecepatan yang kemarin itu 5 saat normal, dan karena memang ada penyempitan di wilayah timur arah ke Semanggi.
Nah, saat ini bisa turun 20-30 lancar.
Dalam artian pukul 21 lazimnya itu cukup padat karena memang berarti saya terima kasih.
Menyadarin untuk yang kepentingan lebih besar.
Polisi berharap warga menaati peraturan ganjil genap demi kesuksesan perhelatan Asian Games.
Kebijakan ganjil genap di Jalan DI Panjaitan diterapkan untuk mendukung kelancaran perjalanan atlet dari asrama ke venue balap.
Di antaranya untuk cabang olahraga balap sepeda, pacuan kuda, dan pencaksilat.
F. Rizal, Jakarta.